Stok minyak goreng kemasan di swalayan tiba-tiba tersedia sehari setelah pemerintah memutuskan untuk mencabut subsidi minyak goreng kemasan.
Meski stok tersedia, harganya melonjak tajam.
Minyak goreng kemasan yang sebelumnya langka akhirnya kembali muncul di toko retail.
Setelah kebijakan harga minyak goreng kemasan disesuaikan dengan harga pasar.
Namun meski stok tersedia, harganya melonjak tajam.
Pada Kamis pagi, sebuah minimarket di kawasan Jakarta Pusat menjual minyak goreng kemasan 2 liter seharga Rp47.800.
Sebelum kebijakan harga minyak goreng diserahkan ke pasar, pemerintah menetapkan harga eceran tertinggi Rp28.000 per 2 liter.
Semenjak harga yang 47.800 ini, tadi pagi banyak juga yang nanyain.
Tapi pas tahu harganya 47.800, banyak yang langsung kayak mikir dua kali gitu buat beli gitu loh mas.
Oh, berarti yang Fortune sama Sana ini sempat di harga

Harga 28 semua. Leli buat story.
Di Berau, Kalimantan Timur, stok minyak goreng di berbagai swalayan juga mendadak berlimpah setelah hampir 2 bulan sulit ditemukan.
Bukan hanya di tingkat swalayan.
Bupati dan Kapolres Berau saat ini melakukan inspeksi pada Kamis pagi di sejumlah agen menemukan stok minyak goreng mulai tersedia.
Bahkan dijadwalkan ada 3.250 liter minyak goreng segera tiba dan segera disalurkan kepada swalayan.
Yang ada di Kabupaten Berau.
Minyak goreng kemasan juga kembali tersedia di sejumlah toko retail di Tasikmalaya, Jawa Barat.
Di sini minyak goreng kemasan dibanderol Rp47.900 per 2 liternya.
Kenaikan harga minyak goreng kemasan dikeluhkan konsumen.
Kemarin murah tapi langka, rebutan.
Sekarang banyak tapi mahal.
Nggak ada pilihan ya teh ya akhirnya.
Namun pemandangan berbeda terjadi di pasar tradisional Padayungan Kota Tasikmalaya.
Minyak kemasan belum tersedia di lapak-lapak pedagang kelontong.
Mereka masih kesulitan mendapatkan pasokan minyak goreng kemasan dari distributor.
Hal serupa terjadi di Pasar Peterongan Semarang, Jawa Tengah.
Stok minyak goreng di pasar masih langka karena menurut pedagang,
Distributor menunda pengiriman barang setelah pemerintah mencabut harga eceran tertinggi.
Tim Liputan CNN Indonesia.